Sementara itu, tiga bocah perempuan tewas tenggelam saat berenang di Pantai Metro Tanjung Makassar.
Jasad ketiganya ditemukan menjelang malam hari.
Orang tua ketiga korban pun menangis histeris melihat ketiganya sudah tidak bernyawa.
Orang tua mana yang tak menangis histeris saat tahu anak perempuannya ditemukan tewas karena tenggelam di pantai.
Peristiwa tenggelamnya tiga bocah perempuan di Pantai Tanjung Bunga di Makassar, Sulawesi Selatan.
Menurut warga dan orang tua korban, ketiganya terbiasa berenang di pantai.
Namun diduga karena kondisi cuaca buruk.
Anak-anak ini berenang di balik bebatuan untuk menghindari ombak besar di bibir pantai.
Namun, lokasi tempat ketiganya berenang diketahui memiliki kedalaman air mencapai lebih dari 3 meter.
Ketiga korban berusia 11 tahun dan mereka merupakan teman sebaya yang masih berstatus siswa sekolah dasar.
Yang mengetahui peristiwa ini langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di sekitar lokasi.
Polisi juga meminta keterangan sejumlah saksi, termasuk orang tua korban, terkait kronologi kejadian.
Jadi menurut penjelasannya salah satu orang tua yang mendampingi.
Jadi mereka memang sudah biasa mandi di sini.
Namun pada saat ini jadi terpisah, orang tuanya itu ada di tempat yang batu-batu.
Yang tadi merasanya menurut keterangan orang tuanya itu ada di tempat yang agak dangkal.
Ternyata di belakangnya itu malah dalam. Itu menurut keterangannya orang tua yang mendampingi.
Jenazah ketiganya pun langsung dibawa polisi ke rumah duka untuk dimakamkan oleh pihak keluarga. Nila Rustam,